Udah bersih kan sekarang?
Aku pulang dulu ya. Takut ayah ngamuk lagi.
Kamu tahu aku cemburu sama siapa?
Pak, tanggung aja, Pak.
Kamu ikut campur.
Kita harus tolong dia, Kak. Ayo, Kak. Kak. Ayo, Kak.
Stop! Stop! Stop! Tunggu, Pak, ini saya nggak sih, Pak?
Yang Bapak pukul ini perempuan, Pak. Hei, kalian siapa? Jangan ikut
Saya kecewa dengan tindakan bapak-bapak yang main hakim sendiri.
Apa bapak-bapak sudah lupa kalau kita punya hukum?
Tindakan seperti ini adalah tindakan yang tidak terpuji.
Tidak beda dengan Agung yang bermain musik tanpa memikirkan orang lain.
Siapa yang bertanggung jawab dengan semua ini?
Kami semua, Pak RT.
Pokoknya kami tidak bisa terima.
Karena Agung sudah bikin janji sama kita-kita ini.
Nggak akan berisik lagi.
Dan akan cari solusinya.
Eh, tahu-tahu dia bikin berisik lagi.
Ngagetin lagi Pak RT.
Tapi tidak perlu dengan kekerasan seperti ini, Pak.
Pak RT, kami sudah minta Agung dengan baik-baik.
Tapi dia ngeyel.
Ya pantas warga marah dong.
Pak, tenang, Pak.
Biarkan saya berbicara dengan Agung agar supaya dia lebih tenang lagi, Pak.
Karena saya tidak tahu ada masalah apa dengan Agung.
Sehingga sampai terjadi seperti ini.
Jadi seniman nanggung.
Yang hanya dia merusak citra seniman gara-gara kelakuan dia.
Biarkan saya berbicara dengan Agung.
Siapa tahu ada masalah dengan Agung yang membuat dia seperti ini.
Sabar Pak Heru. Pak Heru mau ke mana?
Saya mau cari Sekar anak saya.
Pak Heru, jangan bikin ribut lagi di sini.
Karena suara Pak Heru sama dengan musik Agung.
Pak RT, kalau sampai Sekar kenapa-kenapa, Pak RT mau tanggung jawab.
Semua warga di sini adalah tanggung jawab saya tanpa terkecuali.
Sekarang semuanya bubar.
Aku bingung, apa sih yang ada di kepala kamu, Mas?
Tindakan bodoh kamu tuh bikin warga di sini ngamuk lagi.
Mesra banget sih mereka berdua.
Untung aja ada Pak Anon, Mas Raka, sama Mas Dimas.
Kalau ndak ada mereka, kamu udah jadi perkedel.
Begitulah kalau orang marah karena cemburu.
Siapa yang cemburu?
Kalau si cantik itu lebih milih si Agung.
Apaan sih lo?
Gue bukannya sok tau.
Gue tahu banget semua tentang lu, Dim.
Lo dengerin ya.
Berbesar hati itu emang susah.
Berarti lo orang hebat.
Allah pasti suka, Din.
Dan kalau Allah udah suka.
Lo dapet pahala.
Udah bersih kan sekarang?
Aku pulang dulu ya.
Takut ayah ngamuk.
Lagi.
Aku cemburu sama siapa?
Tinggal deket sini.
Kemarin itu bapak kamu ya?
Oh, saya pikir suaminya.
Kok temennya nggak diajak masuk?
Aku cemburu sama Dimas.
Kamu tuh picik banget sih.
Kamu tuh cemburuan banget tau gak?
Aku tuh sama sekali gak ada perasaan apa pun sama anak Jakarta itu, Gung.
oh gak ada apa apa
Emang gue cemburuan kok.
Tapi sekarang gue udah percaya.
Gue punya solusi.
Dan buat studio lu.
Jadikan musik itu ibadah.
Jadikan musik itu ibadah.
Apaan tuh, Kak?
Bapak-bapak, ibu-ibu, ayo kita bangun.
Jangan sampai kena
Tidak sahur. Sahur.
Sahur, sahur, sahur.
Sahur, sahur.
Nanti kita tidak sahur.
Ini baru musik.
Iya betul ya.
Nggak kayak musik si Sinting itu.
Gak jelas juntrungannya.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, jangan lupa bangun sahur. Kalau tidak kena imsak, nanti kita tidak sahur. Sahur, sahur, sahur.
Betul ya, kira-kira.
Siapa yang nyanyi ya?
Iya, yuk ya. Sahur, sahur, sahur, sahur.
Mas Agung.
Sahur, sahur, sahur.
Sahur, sahur.
Kalau tidak kena imsak.
Sahur. Sahur.
Sahur, sahur. Sahur, sahur.
Sahur, sahur.
Sahur, sahur, sahur.
Sahur. Sahur.
Hidup di
kalau tidak kena insaf nanti kita beda sahur
Sampai jumpa.
sahur sahur sahur